Gor Sungguminasa, Kabupaten Gowa, Sulawesi Selatan terpilih menjadi venue utama.
BNI Sirkuit Nasional B seri Sulawesi Selatan.
Turnamen bulu tangkis ini diharapkan dapat menjaring bibit muda.
Pebulu tangkis muda nasional.
Kabupaten Gowa dianggap memiliki sarana dan prasarana pendukung.
Untuk menggelar turnamen bulu tangkis sirkuit nasional B di Sulawesi Selatan.
Bupati Gowa Adnan Purichta Ichsan Yasin Limpo mengatakan,
Kehadiran turnamen ini selaras dengan visi Kabupaten Gowa.
Sebagai salah satu kawah cantri di muka olahraga bulu tangkis di Provinsi Sulawesi Selatan.
Tentu pemerintah Kabupaten Gowa dan masyarakat Kabupaten Gowa berbangga.
Karena ini event ini kembali dilaksanakan setelah vakum karena pandemi COVID-19.
Dan yang paling utama bahwa Kabupaten Gowa ini kan sudah ditetapkan.
Maka dengan hadirnya event ini, maka itu mempertegas bahwa
Pencarian dan pencetak bibit-bibit unggul untuk cabang olahraga bulu tangkis.
Itu berada di Kabupaten Maros.
Nomor pertandingan akan dimainkan oleh 400 atlet muda.
Yang terbagi dalam kategori usia dini, anak-anak, dan pemula.
Sirkuit Nasional B merupakan salah satu kompetisi bulu tangkis.
Untuk menjaring pemain muda bulu.
Sirkuit nasional ini memang kita bagi dua.
Sebenarnya ada tiga.
Yang A itu khusus untuk usia pemula, remaja, taruna.
Ini adalah usia yang sudah terlihat masa depannya ke mana arahnya.
Sedangkan Sirnas B ini lebih kepada mengambil dari yang bawah, grassroots.
Jadi usia dini ini anak-anak dan ada pemulanya juga.
Makanya kita bedakan yang A dan yang B.
Ajang BNI Sirkuit Nasional 2023 sendiri merupakan turnamen bulu tangkis berskala nasional.
Yang menjadi ajang unjuk gigi pebulu tangkis muda potensial.
Ajang pencarian bibit muda bulu tangkis ini didukung penuh BNI.
Sebagai salah satu bentuk komitmen, PBSI secara resmi juga bekerjasama.
Dengan Detikcom dan CNN Indonesia sebagai official media and broadcasting partner.